Bagi warga Madura, mudik diistilahkan dengan sebutan toron.
Jika dulu mereka toron dengan menggunakan kapal penyeberangan,
Tetapi kini mereka sudah bisa melalui jalur darat dengan menyeberangi jembatan Suramadu.
Namun budaya meremehkan aturan lalu lintas tetap saja dilakukan oleh sebagian besar pemudik.
Mulai dengan tidak mengenakan helm hingga membawa muatan berlebih.
Sejak dibukanya jembatan Suramadu, warga yang toron atau mudik dengan kapal berkurang.
Pulang kampung mengendarai sepeda motor kini jadi pilihan warga Madura.
Pada musim mudik tahun ini, Jembatan Suramadu dipadati kendaraan.
Tapi masih banyak pengendara motor yang tidak berdisiplin dan tidak memakai helm.
Dekat sini Sukolilo, kalau jauh ke Sampang.
Itu baru saya pakai, deket ini naik udah nyampe nanti makanya.
Yang penting saya kan hati-hati sendiri, masa bawa anak mau ngebut.
Ya, karena terlalu dekat di Bangkalan ini.
Dan nanti turun Suramadu belok kiri.
Nah, ini kan goncengannya sudah banyak tiga, harusnya kan cuma dua. Bagaimana, Pak? Ya, ya, ya juga.
Terpaksa tidak punya lagi karena cuma sepeda satu.
Saat melintasi jembatan Suramadu,
Juga hanya boleh berkendara dengan kecepatan maksimal 60 km per jam.
Dan motor tidak boleh ditumpangi lebih dari 3 orang.
Jadi khusus untuk roda 2, kami menghimbau untuk tidak membawa rombong atau rengkek.
Sedangkan untuk roda 4, saya mengimbau untuk membayar dengan uang pas.
Itu sebesar 15.000 untuk kendaraan golongan 1.
Biar kelancaran waktu saat transaksi.
Saat arus mudik Lebaran seperti ini,
Harusnya para pemudik tidak hanya berfokus pada kegiatan mudik itu sendiri.
Namun juga harus tetap memperhatikan keselamatan berkendara.
Mengingat volume kendaraan di jalan semakin meningkat.
Dan untuk mengantisipasi terjadinya resiko kecelakaan saat di jalan.
Kansata Marindora, Surabaya.